untuk mencegah persebaran covid sembilan belas
Pemerintah Kabupaten Pamekasan menghibahkan seluruh gaji yang diterima untuk relawan.
Bupati dan Wakil Bupati Pamekasan sepakat.
Selama pandemi COVID-19 belum berakhir.
Mereka akan terus memberikan gajinya.
Kita akan langsung mengonfirmasi ini ke Bupati Pamekasan, Badrut Tamam.
Yang sudah bergabung melalui sambungan Skype.
Selamat malam, Pak Badrut.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Badrut, saya tertarik mendalami.
Menggali apa saja sebenarnya langkah-langkah Pemkab Pamekasan.
Untuk menghadapi COVID-19 ini.
Apalagi sebentar lagi sudah musim mudik.
Tentu banyak yang akan kembali ke Pamekasan.
Ya, ada tiga langkah yang kita lakukan.
Yang pertama adalah kita melakukan langkah promotif.
Baru kemudian yang ketiga.
Kita melakukan pengecekan di seluruh daerah.
Yang akan masuk ke Kabupaten Pamekasan.
Di bidang promotif promotif.
Kita melakukan pembentukan satgas yang masif sampai ke desa-desa.
Melakukan transformasi tentang bahaya COVID-19.
Baru kemudian yang kedua.
Kita melakukan penyiapan beberapa hal.
Yang mungkin terjadi akibat penyebaran COVID-19 yang begitu cepat.
Akhirnya beberapa dokter dan tenaga kesehatan yang lain.
Kita kuatkan lagi semangatnya.
Dan beberapa tempat khusus untuk pasien.
Nah.
Akan dialokasikan sepenuhnya untuk penanganan COVID-19.
Sepenuhnya itu seluruhnya?
Siapa saja dan sampai kapan?
Ya, bangsa Indonesia ini memiliki kekuatan gotong royong yang luar biasa.
Beberapa relawan di kabupaten ini berdiri.
Di Kabupaten Pamekasan berdiri.
Ada beberapa relawan di kecamatan yang akhirnya kita jadikan satu dengan relawan atau COVID di masing atau satgas di masing-masing kecamatan.
Nah, akhirnya beberapa relawan ini harus kita dukung dari kebutuhan-kebutuhan untuk melakukan edukasi.
Tentang bahaya COVID di beberapa desa-desa.
Akhirnya saya memilih dan memutuskan untuk membantu gaji saya.
Dan mudah-mudahan sebentar lagi ini akan diikuti oleh seluruh pejabat di Pemkab Kabupaten Pamekasan.
Gaji selama berapa lama, Pak? Sampai kapan, Pak?
Sampai selesainya wabah COVID-19.
Oke, Pak Badrut, bagaimana soal data mereka yang akan kembali ke Pamekasan di musim mudik Lebaran ini?
Dan apakah seluruh infrastrukturnya sudah siap?
Ini di Pamekasan sekarang sedang banyak beberapa santri yang mondok di beberapa pesantren di Probolinggo, di Pasuruan, di Kediri.
Sudah mulai pulang.
Nah, kita mulai kemarin.
Sudah melakukan beberapa langkah-langkah khusus.
Setiap orang yang datang ke kabupaten ini kita periksa suhunya, kita catat.
Kemudian kita koordinasikan dengan Satgas di bidang preventif promotif.
Untuk kemudian tidak lagi keluar rumah dulu, terus kemudian cuci tangan, menggunakan pola hidup sehat.
Jika ada beberapa yang
Suhu tubuhnya melebihi normal, baru kemudian ditangani oleh tim kesehatan.
Pak Badrut, sebenarnya bagaimana sih warga Pamekasan menyikapi COVID-19 ini?
Apakah mereka panik atau takut atau bagaimana?
Saya melihat ada tiga kategori masyarakat di Kabupaten Pamekasan.
Yang pertama, masyarakat yang memiliki kesadaran penuh.
Untuk menjauhi kerumunan, menggunakan pola hidup sehat.
Baru kemudian menjaga jarak dengan beberapa orang.
Baru kemudian yang kedua, masyarakat yang antipati, tidak peduli ada virus, tidak ada virus.
Baru kemudian yang ketiga masyarakat yang bertanya-tanya tentang benar enggak, ragu.
Nah, tugas pemerintahan, tugas Satgas adalah.
Mengedukasi seluruh masyarakat tentang akan bahaya.
Karenanya di musola-musola, di masjid-masjid dan tempat ibadah yang lain.
Kita sampaikan tentang bahaya COVID-19. Dan
Alhamdulillah masyarakat tidak panik.
Menganggap bahwa ini adalah cobaan yang harus dijalani dengan kewaspadaan.
Oke, baik, Pak Badrut Tamam, Bupati Pamekasan, terima kasih malam ini sudah bergabung di CNN Indonesia.